Ibu kota Jakarta, kota metropolitan sejuta destinasi.
Bahkan fasilitas umumnya kini wajib masuk daftar tempat Anda menghabiskan waktu akhir pekan loh.
Sedikitnya 46 halte Transjakarta direvitalisasi selama 2000.
Empat di antaranya sangat instagramable.
Tidak hanya menyulap tampilannya menjadi semakin kece, halte Transjakarta bisa menjadi destinasi akhir pekan.
Ayo, siapa nih di sini yang kalau weekend kerjaannya masih rebahan?
Nah, daripada kamu rebahan nih di akhir pekan, aku punya rekomendasi tempat yang bisa kalian kunjungi.
Terutama di akhir pekan.
Di mana lagi kalau bukan di Halte Transjakarta Hotel Bundaran Indonesia.
Inilah wisata murah meriah ala Happy Weekend kali ini.
Anda bisa melihat patung selamat datang bersejarah lebih dekat.
Atau menikmati suasana sore hari di sekitar Bundaran Hotel Indonesia dan Gedung Pencakar Langit.
Tiba di sini, apalagi yang dilakukan kalau bukan
Madam Erva dan Marcelino misalnya.
Sengaja datang dari Cibinong, Bogor, Jawa Barat.
Menurut mereka, berada di sini serasa berada di halte di luar negeri.
Ini cantik banget ya.
Untuk saya yang sering keluar negeri ini udah kayak luar negeri banget gitu loh.
Jadi kayak Jepang.
Zaman sekarang ini kan orang apa-apa foto.
Apa-apa sosmed ya kan.
Jadi ini tempat untuk bikin konten, termasuk saya juga bikin konten.
My first impression ini sih haltenya super duper bagus sih.
Vibesnya kayak luar negeri.
Kayak buat aku yang sering ke halte-halte ngeliat ini pertama kali tuh wow ini.
Di halte Transjakarta Bundaran Hotel Indonesia, jumlah pengunjung yang dapat ditampung maksimal 20 orang.
Dan harus bergantian setiap 5 menit.
Ada pula petugas harian yang mengatur alur pengunjung.
Halte Bundaran Hotel Indonesia bukan satu-satunya.
Yang bisa dijadikan rekomendasi wisata akhir pekan.
Halte Transjakarta Karet Sudirman.
Setelah tadi kita menikmati kota Jakarta di sore hari dari halte Transjakarta Bundaran Hotel Indonesia.
Kini saatnya menikmati City Light Jakarta.
Masih dari halte Transjakarta, yaitu di Karet Sudirman.
Yang hanya melewati dua halte saja, yaitu halte Tosari dan juga halte Dukuh Atas.
JPO Pinisi Sudirman ngehits sejak 2022 karena konsep kapal pinisi.
Model jembatan yang terbuka menghadirkan wajah baru Jakarta di ruang publik lengkap dengan hiasan lampu artistik.
Bentuknya yang lurus dan melengkung menghubungkan Jalan Jenderal Sudirman arah Blok M dengan Monas.
Bagi Nur dan Najla yang datang dari Bekasi, waktu terbaik menikmati Jakarta yaitu pada malam hari.
Karena ya itu, selain tempatnya bagus buat dijadiin spot foto, udah gitu kayak kuliner ada, tempatnya juga emang rame gitu kan ya, banyak.
Malam, karena kan lampu-lampu udah nyala, jadi lebih bagus.
Kalau masih penasaran, banyak pilihan destinasi halte Transjakarta yang dapat ditempuh menggunakan Transjakarta.
Tak kalah hits.
Halte CSW ASEAN menjadi akhir destinasi wisata halte Transjakarta saya kali ini.
Lokasinya di persimpangan antara Jalan Panglima Polim, Kiai Maja, Trunojoyo, dan Sisingamangaraja di Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Halte CSW terkoneksi dengan 4 halte Transjakarta, yakni halte CSW 1,
CSW 2, ASEAN, dan
Kejaksaan Agung, serta stasiun MRT Bundaran.
Hotel Indonesia Lebak Bulus.
Desain interior yang colorful dan menarik tentu dapat menjadi rekomendasi akhir pekan untuk sekedar menikmati kota Jakarta.
Bahkan dari lantai 2 halte, pengunjung dapat menikmati Skybridge yang menghubungkan dua moda transportasi andalan warga Jakarta yang super megah.
Nah, tadi selfie di halte Transjakarta Hotel Bunda.
Indonesia cek, di halte Karet Sudirman Pinisi juga cek. Sekarang perjalanan saya diakhiri.
Di halte Transjakarta CSW ASEAN, di mana ini bukan halte biasa. Kenapa? Karena ini salah satu halte
Terbesar dan tertinggi di Jakarta yang memiliki 5 lantai dan tidak hanya mengintegrasikan
Antara penumpang Transjakarta namun penumpang MRT Jakarta. Dan tentunya itu akan membawa masyarakat.
Jakarta lebih mudah, terutama ke tempat-tempat wisata yang ada di Jakarta. Tim Liputan CNN Indonesia.